Upaya pemerintah untuk menarik pajak dari Google yang menemui jalan buntu.
Karena penolakan perusahaan raksasa internet asal Amerika Serikat tersebut.
Seharusnya menjadi momentum terbaik untuk menata ulang kedaulatan pajak.
Ataupun juga perpajakan di Indonesia.
Lantas sejauh apa seharusnya pemerintah menata sistem pajak perusahaan multinasional di tanah air?
Dan bagaimana sebaiknya penyelesaian win-win solution lah ya.
Untuk kasus pajak yang melibatkan perusahaan penyedia layanan internet.
Seperti Google misalnya.
Kami akan bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, analis pajak dari Dani Darussalam Tax Center,
Sudah ada Bawono Kristiaji. Mas Aji, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ini ramai sekali mengenai pajak Google.
Saya pun browsing tentang kasus ini juga di Google juga sebenarnya. Oh iya, betul.
Saya khawatir ini muncul menjadi top search ya.
Tapi Mas Aji, sebenarnya apa sih yang selalu terjadi?
Perusahaan teknologi ini.
Banyak membuat negara, negara maju sekalipun gagap menghadapinya.
Karena tidak pernah terprediksi akan menjadi sebuah revolusi di dunia.
Bahkan mengakibatkan revolusi di perpajakan.
Untuk Google sendiri di Indonesia, apa sih masalahnya mengapa akhirnya Google itu awalnya disebutkan menolak diperiksa?
Kemudian kita lihat lagi sudah sepakat akan bayar.
Tapi datang lagi nih untuk tawar sehingga pemerintah akhirnya gerah juga.
Apa sih sebenarnya yang terjadi?
Oke, sebenarnya kita lihat dari yang global dulu ya.
Jadi kenapa nih sebenarnya semua negara hampir sekarang berlomba-lomba mengejar pajak dari yang OTT ini?
Perusahaan yang bergerak di bidang digital economy.
Sebenarnya awalnya adalah ketidakmampuan dari setiap negara untuk bagaimana mengkoneksikan aktivitas bisnis dari perusahaan tersebut ke dalam yurisdiksinya.
Kita bicara tentang perusahaan yang di bidang digital ekonomi adalah perusahaan yang secara fisik dia absen.
Tapi dia hadir secara teknologi dan segala macam jaringan.
Dan dia bisa memonetis.
Nah, ketika kita bicara tentang dia kehilangan keterhubungan atau nexus dari antar yurisdiksi dengan konten bisnisnya.
Ini akhirnya bagaimana setiap negara itu akhirnya berupaya memajaki mereka secara tepat.
Nah, sayangnya kalau kita bicara tentang skema atau konsensus pajak internasional yang berlaku saat ini.
Kita bicara juga sistem pajak yang sudah usang.
Yang tidak mampu mengikuti perkembangan juga digital ekonomi.
Internasional pun sudah usang menurut Anda? Betul.
Jadi dan akhirnya kenapa akhirnya di setiap negara itu berupaya mereka membuat caranya masing-masing.
Seperti di Inggris.
Atau di India, equalization levy gitu ya.
Nah, di Indonesia ini kalau kita melihat, ini kan sebenarnya ada sesuatu dugaan ya.
Awalnya pasti dugaan dari adanya, loh, Google ini meraup penghasilan yang banyak dari bagaimana mereka beriklan segala macam di Indonesia.
Cara yang ditempuh oleh pemerintah Indonesia sejauh ini sebenarnya on the right track.
Dalam artian mereka berupaya, kalau kita lihat dari sisi yang DJP-nya dan juga sisi dari Keminfo.
Sebenarnya ini udah on the right track bagaimana mereka berupaya jadi statusnya BUT atau bentuk usaha tetap.
Tapi Google bilang dia tidak BUT, dia hanya punya kantor misalnya.
Meskipun tercatat sebagai PMA dari tahun
Iya, nah itu dia.
Jadi makanya ketika kita bicara ini dalam proses yang sudah ber.
Langsung mungkin udah 4 bulan terakhir ya.
Ini sudah masuk dalam proses yang settlement.
Jadi mencari titik temu.
Settlement kan sebenarnya upaya untuk mencari titik temu.
Settlement itu upaya untuk mencari titik temu. Iya, betul.
Antara wajib pajak dan pemerintah.
Kalau kesepakatan ini tidak didapat.
Sebenarnya otoritas pajak dalam hal ini DJP sebenarnya bisa menempuh.
Jalur hukum yang sebenarnya sudah tersedia juga.
Yaitu adalah pemeriksaan bukti permulaan.
Penolakan diperiksa katanya akan dimasukkan sebagai bukti permulaan kalau tidak settle mungkin.
Jadi kalau sebenarnya ketika kita bicara pemeriksaan bukti permulaan ini sebenarnya udah yang cukup beresiko ya bagi wajib pajak.
Karena di sini nanti bisa berujung pada dugaan tindak pidana perpajakan.
Di mana penjara pun juga bisa saja sanksinya dari situ ya.
Nah, ini sebenarnya upaya-upaya yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia dalam hal menekan.
Ini sebenarnya juga hal yang dilakukan oleh banyak pemerintah lain.
Tapi oke, terakhir mungkin singkat saja.
Inggris sudah berhasil tuh memajaki Google.
Apa yang bisa kita tiru dari Inggris?
Sebenarnya kita bisa membuat.
Apakah revisi undang-undang perpajakan segera dipercepat?
Tapi sebenarnya kalau kita bicara tentang pajak digital ekonomi.
Kita bicara tentang ini di luar skup dari PPH atau pajak penghasilan.
Undang-undang PP yang berlaku.
Sebenarnya karena kita terbentur dengan adanya tax treaty.
Jadi sebenarnya yang dilakukan oleh Inggris juga sebenarnya mereka membentuk jenis pajak baru.
Ya, makanya sering disebut Google Tax seperti itu ya.
Nah, pemerintah Indonesia juga bisa.
Untuk melakukan hal tersebut.
Tapi memang ini perlu dukungan dari pertama dari publik.
Dan yang kedua dari parlemen.
Parlemen ini kan sebenarnya bagaimana mereka menyusun segala macam.
Dan publik ini harusnya sebenarnya.
Bisa cepat tidak kalau kita membutuhkan parlemen?
Selama publiknya itu juga cukup cerewet ya.
Dalam artian mereka cukup concern terhadap masalah fair share tax allocation.
Ini sebenarnya yang terjadi juga di India dan Inggris.
Ini sebenarnya bisa mempercepat langkah atau penyusunan regulasi baru tersebut.
Jadi kita dukung sebuah bisnis yang fair.
Di dalam negeri, pasar terbesar di Asia Tenggara.
Pastilah Google enggan meninggalkan Indonesia.
Dan analis pajak dari Dani Darussalam Tax Center.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.